Intensitas hujan yang cukup tinggi beberapa hari terakhir menyebabkan pergerakan tanah di Desa Kajen, Kecamatan Lebaksiu, Kabupaten Tegal.
Selain karena hujan, struktur tanah yang labil dan adanya pergerakan tanah dinamis di area Sungai Gung juga menjadi salah satu penyebabnya.
Sebanyak 68 rumah warga terkena dampak tanah bergerak tersebut.
Tiga rumah kategori rusak berat, 11 rumah rusak sedang, dan 54 rusak ringan.
Di lokasi itu ada juga salah satu bangunan toilet umum yang ambruk dan turun sekitar 5 meter.
Sebuah musola, Baitul Mutakin, tidak luput dari bencana tanah bergerak ini.
Yang terparah selama ini ya mungkin ada 8 dan yang belum, yang 5 sudah direlokasi, yang 3 belum.
Karena yang tiga ini susulan terbaru, mungkin 4 bulanan ya Mbak ya.
Yang kejadian kemarin malam ya ada susulan lagi kurang lebih 11 rumah.
Area permukiman yang terkena dampak paling parah berada di RT 3 dan RT 4 RW 09 Desa Kajen.
Kerusakan akibat pergerakan tanah ini umumnya berupa keretakan di bagian tembok, atap, dan lantai.
Ini hujan yang kemarin.
Kemarin berarti. Iya. Hujan deras kan 2 hari.
Tapi kalau yang parah ini sebelumnya sudah pernah atau baru tahun ini aja, Bu? Baru tahun.
Paling parah ya Bu ya.
Yang retak di mana aja, Ibu?
Terus ini Ibu mengungsi atau masih tetap bertahan di rumah ini, Bu?
Kalau hujan keluar.
Di saudara atau?
Ya, di saudara.
Ini udah yang kedua, waktu tahap pertama itu yang ini masih yang udah direlokasi.
Terus ini apa kejadian ini yang kedua susul.
kalau malu ada
Takut nggak, Bu?
Bencana tanah bergerak di Desa Kajen ini merupakan yang kedua selama kurun waktu 4 tahun terakhir.
Yakni pada tahun 2018 dan terakhir pada 7 Juni 2019.
Imam Suripto, Tegal, Jawa Tengah.